Karena saya tahu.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
Lihat Bu Nawang sedih kayak gini aku jadi inget Mel.
Perasaanku sekarang juga lagi gak karuan.
Gara-gara Mel.
perasaanku sekarang juga lagi gak caricbakanku
Ternyata dia bohong sama saya.
Bohong yang sangat keterlaluan, Bu Nawang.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
Karena saya jadi ikutan sakit hati, Bu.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
Mungkin teleponnya penting, Pak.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
Jangan bilang Pak Alex kalau saya lagi sama Pak Remo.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
Iya, maaf saya mengganggu waktunya Pak Remon.
Saya mohon pengertian Pak Remon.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
Saya tidak mengambil asetnya Pak Alex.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
Sudah akan disita sama bank, Pak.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
Jangan ke saya, Pak Alex.
Ini kan semua karena.
Awalnya Pak Remon kecewa sama saya.
Soal masalah pangeran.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
Saya tidak butuh alasan, Pak Alex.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
Matiin lagi telepon sama dia.
Hancur perusahaanku kalau kayak gini.
Kenapa sih lo?
Dari tadi kayak gelisah gitu liatin jam lagi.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
Gue gak gelisah kok.
Lo sangat terlihat gelisah.
Gue bingung deh, usus goreng.
Gue harus cepet-cepet selesain kerjaan gue yang ada di sini.
Kenapa harus cepet-cepet?
Ya gue ada kerjaan lain.
Lo ada kerjaan lain.
Emangnya lo gak capek ya kerja di sini?
Emang kalau gue capek kenapa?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
Gue kenapa nggak bisa?
Gue harus keluar dari rumah itu pagi-pagi.
Sesuaiin jadwal kuliah gue supaya ibu gak curiga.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
Nah, yang kedua,
Gue pengen banget balik kuliah lagi.
Makanya gue harus nabung uang yang banyak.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
Ngomong sedikit tau-tau diem.
Gue itu harus menyelesaikan tugas gue sebagai pelayan yang benar.
Dan gue itu lapar banget sekarang.